Informasi dari negeri jiran Malaysia.
Jadi ada seorang bocah usianya nih masih 2 tahun dan sedang viral di media sosial.
Bagaimana tidak, bocah tersebut sudah menghafal 42 surat Al-Quran.
Wah, luar biasa.
Jadi bukan cuma surah pendek pemirsa.
Tetapi anak batita ini juga dapat menghafal surat-surat Al-Quran yang panjang.
Seperti misalnya Al-Waqi'ah, Al-Mulk, dan juga Al-Kahfi.
Ini sedang membaca surat Al-Waqiah tadi ya.
Bocah ini masih berusia 2 tahun loh pemirsa.
Kalau kata sang ibu, bocah ini sudah mulai meniru orang tuanya membaca Al-Quran saat masih berusia 11 bulan.
Ibunya mengaku memang rajin membaca Al-Quran.
Ketika mengandung.
Ya, jadi kegiatan membaca Al-Quran ini dilakukan sebagai pengantar tidur anak.
Sebab tanpa membaca Al-Quran, Ziad ini justru sulit tidur.
Menyadari anaknya mudah mengingat semua hal.
Kedua orang tua Ziad pun mencegah anaknya dari segala bentuk hiburan.
Seperti lagu dan film.
Jadi ini metode parenting yang dilakukan ya.
Yaitu mencoba untuk apa namanya.
Membatasi gadget dan macam-macam.
Nah, masa emas.
Perkembangan pesat otak anak berlangsung hingga menginjak usia 5 tahun.
Dikutip dari haibunda.com,
Kelompok peneliti Neurostation mengungkapkan.
Anak-anak istimewa atau disebut dengan juga prodigi.
Prodigi ya, bawaan dari lahir.
Namun ada juga hal yang percaya.
Ada juga yang percaya bahwa ini disebabkan oleh lingkungan keluarga.
Dan juga latar belakang sosial sehingga mereka menjadi jenius.
Ada banyak lah ya jurnal ilmiah tentang child development menyatakan mereka yang lahir dari orang tua.
Yang berkomunikasi lebih dari satu bahasa.
Tampil lebih baik dalam tes IQ.
Itu sudah ada banyak penelitiannya. Alaihim.
Wah, hebat ya.
Speechless loh bisa mendengarkan anak seperti itu.
Dan kemudian mengucapkan ayat-ayat Al-Quran dengan begitu lantang.
Memang tepat sih.
Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya ya.
Jadi apa pun yang dikatakan orang tua, apa pun yang dilakukan orang tua itu pasti akan langsung dilakukan.
Nah, bagaimana kalau sekarang kita mulai hal positif ya untuk Anda para orang
Yang jelas tingkah pola anak selalu mengundang perhatian dari kita orang-orang tua.